Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia pada hari Kamis 12 November 2020.
Menyelenggarakan simulasi protokol kesehatan destinasi pariwisata di Indonesia.
Destinasi pariwisata super prioritas Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Dipilih sebagai pilot project untuk penerapan protokol kesehatan, keamanan, dan keselamatan ini.
Penerapan protokol kesehatan merupakan bagian dari strategi pariwisata.
Agar lebih komprehensif dan terintegrasi.
Program protokol kesehatan di destinasi pariwisata Indonesia.
Merupakan arahan dari Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Untuk menjamin keseriusan terhadap penanganan kesehatan, keamanan, dan keselamatan di destinasi wisata.
Hal ini dilakukan agar pariwisata di Indonesia setelah pandemi COVID-19 akan lebih baik.
Apa yang kita lakukan hari ini adalah salah satu upaya kita.
Sebanyak 23 kementerian dan lembaga bersinergi.
Demi menjamin keseriusan terhadap penanganan kesehatan, keamanan, dan keselamatan di destinasi pariwisata.
Penerapan protokol ini merupakan langkah awal untuk kita semua.
Dalam mempercepat pemulihan pariwisata agar lebih berkualitas.
Aman, dan nyaman.
Simulasi digelar tepat pukul 10 waktu Indonesia bagian Tengah.
Pada simulasi ini digelar dengan berbasis protokol penanganan COVID-19.
Dengan simulasi penanganan bencana alam, penanganan serangan jantung pada wisatawan,
Serta penanganan kecelakaan kapal terbakar dan tenggelam.
Simulasi turut melibatkan kesatuan TNI.
Polisi, Kesatuan Penjaga Laut dan Pantai, serta Basarnas.
Tidak hanya di Labuan Bajo, protokol kesehatan, keamanan, dan keselamatan ini.
Nantinya juga akan diterapkan di berbagai destinasi wisata di Indonesia.
Simulasi ini perlu dilakukan di 4 destinasi lainnya.
Yang rawan bencana dan menyesuaikan dengan karakteristik dari kebutuhan masing-masing daerah.
Jadi mungkin nanti di sini juga sedikit beda dengan Mandalika.
Dan mungkin sedikit beda juga dengan di Gunung Merapi, di mana di Jogja maupun nanti di Danau Toba.
Nanti kita harus menyesuaikan dan saya tadi senang bahwa Marskal Bagus sudah mendedicate.
Satu helikopter di sini, nanti helikopter di Mandalika dengan Bali, dan seterusnya.
Dan itu menunjukkan ke dunia bahwa Indonesia ini berubah.
Protokol kesehatan dinilai penting untuk memulihkan pariwisata.
Serta mewujudkan pariwisata yang lebih berkualitas. Baik Bapak Ibu sekalian, sebagai tambahan informasi.
Sehingga wisatawan akan merasa aman dan nyaman selama mengunjungi destinasi pariwisata di Indonesia. Adalah salah satu jenis Saat ini bersama-sama kita melihat kelima Sea Rider yang membawa para Baik, kita masih menyaksikan Para survivor ada yang dalam kondisi tidak terlalu berat. Tim Liputan CNN Indonesia.